Seorang calon haji di Padang, Sumatera Barat batal berangkat setelah petugas medis embarkasi Padang ini tidak mengizinkannya.
Ya, setelah menanti sejak tahun 2010, calon haji ini batal berangkat meski keluarga telah memberikan surat untuk menerima resiko saat menjalani ibadah di Tanah Suci.
Ramli harus melupakan mimpinya menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci.
Pasalnya, Ramli tak diizinkan petugas medis di Embarkasi Padang untuk turut serta dalam rombongan kloter pertama.
Bersama istrinya, Ramli sempat bersitegang dengan petugas.
Keduanya juga histeris saat dinyatakan tak boleh ikut ke Tanah Suci.
Mereka juga sempat mengejar Mary Yulisdai, Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Barat yang sudah naik kendaraan dan memohon agar diizinkan.
Namun semuanya sia-sia.
Petugas bergeming dan tetap melarang Ramli.
Peristiwa yang dialami Ramli yang berprofesi sebagai dosen di salah satu perguruan tinggi negeri ini menjadi viral di media sosial.
Ramli pun harus kembali ke rumah, sementara istrinya Agus Nizarwi sudah berangkat bersama rombongan kloter 1 lainnya.
Ia batal berangkat setelah menerima semua manifest calon jemaah haji dan gelang haji yang merupakan tahapan akhir sebelum berangkat.
Dalam pemeriksaan akhir, ia terbukti sakit ginjal dan sedang menjalani.
Menjalani cuci darah. Enggak, buku saya enggak dikeluarkan. Buku kesehatan enggak dikeluarkan. Buku kesehatan.

Petugas medis di embarkasi Padang.
ijin pak jadi saya menggarifikasi itu
Ramli berharap masih bisa diberangkatkan.
Pihak keluarga bahkan sudah membuat surat pernyataan tertulis untuk menanggung segala resiko yang bakal terjadi.
Jemaah calon haji dari embarkasi Padang tahun ini berjumlah 6.000.
Mereka berasal dari Sumatera Barat dan Bengkulu.
Yang diberangkatkan dalam 17 kloter.
John Edi Kambang, Padang.